Meningkatnya jumlah kendaraan di Jakarta beberapa hari terakhir mendapat perhatian khusus dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Peningkatan jumlah kendaraan terjadi di tengah penerapan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM Mikro di ibu kota.
Wacana pemberlakuan kembali ganjil genap mulai bergulir.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria saat ditemui di gedung Balai Kota DKI Jakarta pada Jumat malam.
Mengaku masih mendiskusikan wacana ini dengan sejumlah pihak terkait. Ganjil genap sampai saat ini belum diberlakukan ya, nanti tunggu saja. Pemprov melalui Dishub dan jajaran instansi lain dengan Polda Metro.
Tentu akan memberikan perhatian khusus, perhatian lebih ya, terkait adanya peningkatan aktivitas kendaraan. Ketua Institut Studi Transportasi Dharma Ningtyas menganggap penerapan ganjil genap bermanfaat mengurangi kemacetan lalu lintas.
Sekaligus membatasi pergerakan pengguna kendaraan pribadi.
Mengantisipasi timbulnya kerumunan di angkutan umum, ia menyarankan ganjil genap diiringi dengan pengaturan jam kerja.
Agar penumpang tidak menumpuk di pagi dan sore hari saja.
Tapi siang itu kan kebanyakan kosong.
Dan itu juga dirasakan beban berat bagi
Operator, operator entah itu KRL, entah itu Transjakarta, entah itu MRT, entah itu LRT.
Karena mereka tetap harus beroperasi, tetapi jumlah penumpangnya sedikit.
Nah, andaikan ada jam pengaturan jam kerja seperti kemarin-kemarin.
Lalu pergerakan itu terdistribusi sepanjang hari.
Mungkin itu akan menjawab persoalan bagi.
Usulan pemberlakuan kembali ganjil genap masih menunggu keputusan dari Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Tim Liputan CNN Indonesia.